Saudara, seorang anak balita di Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur.
Tewas setelah dianiaya ayah kandungnya.
Dan 2 pekan lalu baru kembali dari Taiwan.
Sebagai pekerja migran Indonesia.
Seorang anak balita berusia 3 tahun di Desa Blimbing,
Kecamatan Rejotangan, Tulung Agung, Jawa Timur.
Tewas setelah dianiaya ayah kandungnya.
Peristiwa itu terjadi pada Minggu 12 Mei malam.
Saat itu sang ayah, RA, mengasuh korban di rumah.
Tiba-tiba pelaku menganiaya korban.
Tindak kekerasan itu akhirnya diketahui ibu korban.
Setelah diminta mengambilkan pisau oleh pelaku.
Mengetahui anaknya menjadi korban penganiayaan.
Sang ibu langsung membawa korban ke puskesmas.
Korban dinyatakan telah meninggal dunia.
Dilakukan oleh orang tuanya sendiri karena dia juga pulang dari Taiwan.
Juga dipulangkan karena juga depresi.
Dan di rumah kurang lebih 10 hari.
Dan kebiasaan tidak ada tanda-tanda untuk melakukan pencekikan.
Pelaku yang adalah seorang pekerja migran.
Dan baru 2 pekan kembali dari Taiwan.
Korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah.
Dr. Iskak Tulung Agung untuk proses otopsi.
Sedangkan pelaku ditahan di Polsek Rejotangan.
Guna proses penyelidikan lebih lanjut.